Input yang baik niscaya akan menghasilkan output yang baik juga.
Peraturan KPU yang mensyaratkan ex napi kasus korupsi tidak boleh jadi calon anggota legislatif ternyata tidak sepenuhnya dipatuhi.
Menurut data dari Bawaslu ada sekitar 199, bahasa TV-nya hampir 200 bakal caleg ex napi korupsi yang mencoba ikut peruntungan dalam kontestasi kali ini.
Apakah di hari terakhir ini kondisinya berubah dan bagaimana dampaknya bagi partai, bagi kualitas demokrasi kita jika ini masih terus terjadi dan partai politik mungkin tidak mengindahkan PKPU ini.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Taufik Riyadi, Wakil Sekjen Partai Gerindra.
Terima kasih Bang Taufik sudah datang. Kemudian ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Terima kasih Mbak Titi.
Oke, dan kita juga sudah tersambung lewat sambungan telepon dengan Mas Pramono.
Ubay Tantowi, Komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Selamat malam, Mas Pram.
Ya, selamat malam ya.
Ya, saya mau ke Mas Pramono dulu nih sebelum ke Mas Taufik dan juga Mbak Titi.
Mas Pramono, jadi update terkininya dari KPU sudah seperti apa, Mas Pram?
Ada berapa yang awalnya teridentifikasi dan sejauh mana ini kemudian direvisi oleh partai politik ini di hari terakhir ini?
Ya kalau sampai sekarang kan tentu belum terdata berapa yang diperbaiki oleh partai politik.
Tentu kita menunggu sampai jam 12 nanti.
Tapi ya tentu kami berharap bahwa kemarin dokumen pencalonan yang ada di dalamnya nama-nama yang terindikasi mantan narapidana tiga jenis itu.
Tentu kita harap partai politik bersedia untuk menggantinya.
Sebagaimana yang sudah dinyatakan dalam fakta integritas yang telah ditandatangani oleh pimpinan partai politik masing-masing di semua tingkatan begitu.
Mas Pram, yang kemudian menjadi sorotan kan adalah mantan atau ex napi kasus korupsi.
Apakah ada napi-napi kasus yang kemudian dilarang tiga hal itu juga masih terdapat dalam bacalek-bacalek yang didaftarkan oleh partai politik, Mas Pram?
Kami belum dapat laporan.
Dari data awal, Mas Pram.
Iya, maksud saya tidak ada laporan dari teman-teman di provinsi maupun kabupaten kota terkait dua jenis yang lain itu.
Dengan demikian sebenarnya kita harapkan memang tidak ada begitu.
Baik, apa konsekuensinya jika partai politik tidak mengubah nama-nama yang terindikasi ada 199 orang itu di hari terakhir ini?
Apa konsekuensi dan apa nama langkah dari KPU sendiri, Mas Pram?
Ya, setelah ini kan KPU punya waktu untuk memeriksa kelengkapan dokumen perbaikan yang diserahkan oleh partai-partai politik.
Mas Pram, yang terakhir.
Sebelum kita sudahi perbincangan kita, menurut perspektif Anda apa yang membuat partai partai politik masih tetap menyetorkan nama nama yang sebenarnya sudah dilarang oleh PKPU sendiri?
Apakah sosialisasi KPU yang kurang luas atau ada faktor lain dalam perspektif Anda, Mas Pram?
Sebagian besar yang kami tahu partai partai politik mengganti kok, Mas.
Di provinsi, kabupaten, kota itu sebagian besar, hampir semuanya itu mereka dengan penuh kesadaran diri itu mengganti nama-nama itu.
Jadi kami optimis sebenarnya ada aspirasi yang sama antara KPU, Bawaslu, dan partai politik untuk menghadirkan calon-calon yang sesuai dengan yang kita atur di undang-undang maupun di PKPU.
jadi memang hanya ada sedikit yang ya tentu itu ada dinamika infrastruktur
Sedikit yang ya tentu itu ada dinamika internal masing masing partai politik yang mungkin tidak bisa diselesaikan secara internal ya, itu nanti kan ada jalur tersendiri yang bisa ditempuh begitu.
Sebenarnya niat dan aspirasinya sama ya, tapi lagi-lagi sebelum ke Mbak Titi dan juga Mas Taufik di sini.
Mas Pram, yang terakhir sekali, apa nanti konsekuensinya jika Mahkamah Agung mengabulkan gugatan yang kemudian membatalkan PKPU ini tentang ini?
Apa konsekuensi hukum misalnya ketika partai politik sudah memasukkan atau mengganti nama-nama yang terindikasi ex napi korupsi ini kemudian.
PKPU nya oleh Mahkamah Agung?
Ya, tentu kami akan mempelajari bagaimana putusan Mahkamah Agung, apakah di dalam putusan itu juga mengatur soal keterkaitan dengan tahapan yang saat ini sedang berjalan.
Bagaimana dengan putusan MK kemarin soal calon DPD dari pengurus parpol.
Misalnya kan mereka juga mengatur dalam kaitan dengan proses pendaftaran caleg yang sedang berjalan.
Proses pendaftaran.
DPD yang sedang berjalan, maka MK memerintahkan KPU begini, begini, begini.
Nah, nanti kita juga akan melihat apakah di putusan Mahkamah Agung terkait dengan uji materi PKPU tentang napi koruptor itu.
Nanti bunyinya bagaimana dan perintah apa yang disampaikan oleh MA kepada KPU.
Nah, itu yang akan kita turuti begitu.
Baik, kita akan lihat perkembangannya nanti ke depan ya Mas Pramono ya.
Terima kasih sekali Mas Pramono Ubaid, Komisioner KPU yang telah bergabung bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Tersampaikan atau memang aspirasi dan semangatnya tidak sama dengan KPU? Terima kasih ya, Mas.
Jadi yang perlu saya jelaskan adalah memang ketika draft PKPU ini akan diluncurkan, itu kan sebenarnya terjadi pro dan kontra di tengah masyarakat tentunya.
Bahkan di internal partai kami sendiri.
Itu begitu tajam.
Karena di satu sisi di kubu yang pro.
Mengatakan bahwa ini adalah semangat anti korupsi.
Dan itu memang bagi Gerindra juga cukup baik gitu loh.
Karena memang kita ingin juga hulunya juga bersih.
Hulunya juga baik, sampai ke hilirnya nanti juga akan baik.
Tapi di satu sisi juga ternyata PKPU ini dianggap oleh yang kontra adalah melanggar undang-undang.
Karena di undang-undang pemilu itu dijelaskan bahwasannya untuk napi koruptor itu tidak termasuk gitu loh.
Yang kena kan kalau tidak salah ya.
Nanti dikoreksi oleh.
Mbak Titi pedofil, yang pedofil dan yang narkoba.
Lalu yang bagi yang bacalek yang apa namanya korupsi, dia memberikan pernyataan.
Dia mendeklar itu.
Kenapa saya perlu mengulas itu?
Dulu sebenarnya DPR pernah membuat undang-undang itu melarang.
Tapi kemudian dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi menurut saya itulah yang kemudian diberikan jalan tengahnya saya rasa untuk kemudian mengakomodir kepentingan itu semua.
Nah, kemudian di bypass oleh.
PKPU ini. Dan menurut saya.
Ini kan menjadi pertanyaan publik ya.
Kemudian kita akan lihat nanti.
Jadi ini bentuk protes Gerindra dengan quote unquote bahasa mudah yang dipahami tidak mematuhi PKPU karena ini bentuk protes bahwa kita tidak setuju dengan PKPU ini.
Jadi makanya saya katakan tadi kan pro dan kontranya di sana.
Tapi bagi Gerindra sendiri itu kan juga ada hak konstitusionalitas yang mesti dijaga oleh hak dipilih itu.
Bagi calon calon tersebut. Apalagi waktu itu waktunya mepet sekali begitu loh dengan yang ada.
Tapi kemudian nanti kalau memang ternyata kan hari ini ya, malam ini kemudian kita tetap mematuhi aturan KPU itu, makanya tadi disampaikan oleh komisioner dari Gerindra pun kemudian menarik juga caleg-caleg yang memang dianggap koruptor sebagainya, karena bagian memang sudah menjadi aturan.
Jadi dari 27 hari ini sudah bersih, nanti jam 12 malam kita sudah lihat tidak ada lagi.
Proses itu sedang berjalan.
Tapi yang jelas kalau di DPR RI Gerindra tidak ada sama sekali.
Itu yang terjadi itu memang di provinsi dan kabupaten.
Dan memang itu.
Kan karena waktu itu saya rasa agak mepet waktunya, memang kemudian untuk penarikan kita juga agak kesulitan.
Boleh nggak Mas Taufik misalnya nanti publik sebelum ke Mbak Titi ya.
Publik kemudian jadi kan publik agak bingung ya alasannya gimana ada PKPU tapi semangatnya anti korupsi. Bisa nggak jadi publik mensimplifikasi, wah Gerindra kayaknya nggak punya semangat anti korupsi yang sama dengan KPU dan masyarakat sipil.

Agak bingung nih pernyataan nih, antara kenyataan sama pernyataan agak berbeda.
Bisa nggak mensimplifikasi kayaknya Gerindra punya semangat yang beda nih dengan semangat anti korupsi?
Kalau itu tidak perlu diragukan ya ke Gerindra terkait semangat pemberantasan anti korupsinya.
Bahkan itu kan pesan Pak Prabowo sendiri terkait bagaimana kita harus menjaga integritas.
Dan itulah yang dilakukan oleh seluruh kader-kader Gerindra.
Satu misalnya, Gerindra ini partai yang ditebatkan oleh ICW sebagai yang transparan dalam laporan keuangan publik penggunaan dana parpol 2017.
Kemudian Gerindra pula ya motor untuk menggunakan hak, menolak hak angket ya yang dilakukan oleh parpol-parpol pemerintah pada saat itu.
Jadi kita menolak pelemahan KPK.
Gerindra pula juga mendorong kasus Novel Baswedan untuk diungkap di publik.
Tapi dalam hal mematuhi PKPU Kemudian saya lagi.
Untuk kepala daerah misalnya tertangkap.
Kemarin ini dirilis juga.
Tidak ada kader Gerindra kepala daerah itu ditangkap oleh KPK, OTT dan sebagainya.
Jadi itu membuktikan Gerindra bukan hanya sekedar kata-kata, tapi memang actionnya, perilakunya memang mencerminkan itu semua.
Dan PKPU ini tidak mencerminkan bahwa Gerindra, bukan berarti Gerindra juga tidak punya semangat anti korupsi.
Karena satu, ini kan ada pro kontranya.
Karena memang mau tidak mau kita harus akui PKPU ini melanggar undang-undang.
Karena undang-undang membolehkan.
Kenapa kemudian PKPU?
Nah, itu kan menjadi pro kontra.
Dan kita harus menghargai itu kan.
Gerindra satu sisi harus mengakomodasi kader-kader yang mungkin saja terlibat waktu itu.
Tapi di satu sisi kami juga harus mengakomodir.
Berarti bukan berarti menentang PKPU, bukan berarti tidak punya semangat anti korupsi.
Mbak Titi bisa diterima nggak alasannya?
Iya, mestinya perdebatan ini sudah selesai pada tanggal 3 Juli 2018 yang lalu.
Ketika Kementerian Hukum dan HAM mengundangkan peraturan KPU nomor 20 tahun 2018.
Pengundangan memang sempat ada kontroversi.
Apalagi beberapa.
Dapat menyebutkan aturan tersebut bertentangan dengan undang-undang dan lain sebagainya.
Lalu terjadilah mekanisme sinkronisasi dan harmonisasi aturan.
Yang kemudian dianggap oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Semuanya jelas selesai.
Diundangkan dalam berita negara.
Dan sebagai konsekuensi peraturan perundang undangan berlaku sejak tanggal diundangkan.
Sebagai sebuah peraturan perundang-undangan yang absah, yang konstitusional.
Mestinya partai politik tidak mempertanyakan lagi masalah.
Itu sudah jelas. Sudah.
Jadi itu sudah tidak bisa jadi bahan diskusi lagi.
Dan mestinya soal ini partai politik tanpa ada PKPU ini pun.
Partai politik menjadi hulu dari muara tersajinya caleg-caleg yang memang punya rekam jejak baik.
Jadi ketika nama-nama mantan napi korupsi itu tetap muncul.
Pemaknaannya dua saja.
Satu, para mantan napi korupsi ini punya kekuasaan, kekuatan yang sangat besar.
Sehingga bisa memaksa struktur partai politik.
Mencalonkan orang dengan rekam jejak tidak baik.
Sebagai caleg begitu ya.
Dan yang kedua, memperlihatkan pragmatisme partai politik.
Karena orang-orang yang dicalonkan ini, mantan napi korupsi ini juga bukan orang yang biasa-biasa saja.
Elektabilitasnya baik, popularitasnya baik, punya modal, kekuatan dan lain sebagainya.
Sehingga bertemulah dua kepentingan itu.
Jadi kalau misalnya masih ada dalih-dalih menghormati hak konstitusionalitas untuk maju dan lain sebagainya.
Satu sisi partai politik abai.
Bahwa dalam berpemilu kita mengedepankan kepastian hukum, ketaatan pada hukum.
Dan mengedepankan integritas pemilu.
Gerindra puncak klasmen 27.
Memproduksi 27 orang.
Ini menurut Anda apa sih susahnya gitu mematuhi peraturan ini gitu?
Apa yang kemudian menjadi kendala-kendala yang paling selain tadi Mbak Titi katakan.
Orang yang mungkin punya kuasa mempengaruhi keputusan partai.
Orang-orang yang di.
Calonkan ini ya tadi ya, kompetisi 2019 itu adalah kompetisi yang sangat sengit.
Di mana kemudian partai politik bertambah dari 12 menjadi 16.
Lalu kemudian pemilu serentak itu sendiri dengan efek misalnya tadi ya.
Kecenderungan pemilih, perilaku pemilih untuk memilih partai politik yang juga mengusung capres yang dia pilih.
Membuat partai kan harus melakukan upaya maksimal untuk kerja kerja pemenangan.
Dan para mantan napi korupsi ini.

Kekuatan, masih punya modal, jejaring, dan juga kuasa untuk kemudian mempermudah kerja-kerja partai di dalam melakukan upaya pemenangan gitu ya.
Sehingga begini, ketika partai sedemikian rupa mengambil resiko.
Saya kira tidak ada lagi kemudian kita bisa berdebat, oh partai kami anti korupsi, tapi kami menghormati misalnya hak individu.
Nah sekarang kan yang dibenturkan adalah ketaatan pada hukum, proteksi pada pemilih untuk mendapatkan kader-kader terbaik.
tetapi satu sisi juga ada kepentingan yang ingin diperkirakan
Kepentingan yang ingin diperjuangkan berkaitan dengan pragmatisme kepemenangan.
Dan kalau saya lihat keberadaan apa namanya para mantan napi korupsi di dalam daftar caleg itu.
Sesungguhnya memang memperlihatkan bahwa partai politik kita tidak sungguh-sungguh di dalam melakukan upaya pemberantasan korupsi.
Kalau mereka betul ya para mantan napi korupsi ini bisa diyakinkan oleh partai.
Pengabdian di dunia politik itu tidak harus berujung dengan menjadi caleg.
Bekerja di internal partai.
Sehingga partai menjadi organisasi modern.
Dikelola dengan baik begitu ya.
Menjadi hulu dari kaderisasi dan rekrutmen politik yang demokratis.
Itu kan juga kontribusi bagi dunia politik.
Mengapa terlalu mengambil resiko, mengabaikan suara publik, aspirasi publik?
Silahkan cek berbagai survei.
Meskipun punya rekam jejak seperti kata apa namanya Bang Taufik tadi.
Bahwa partainya punya rekam jejak memberantas korupsi atau membela program program anti korupsi.
Dengan.
Dengan memproduksi atau tetap mencalonkan caleg-caleg ex napi korupsi ini.
Ini kemudian menggugurkan atau menafikan apa yang sudah dikatakan Mas Taufik tadi. Masalahnya.

dua puluh tujuh begitu ya
16, Hanura 15.

PAN 12, PBB 11, PKB 8, P3 7, PKPI 7, Garuda.
PKS 5, Partai Sira 1, PSI yang 0.
Iya, PSI yang nol.
Jadi kalau kita lihat dari sebaran daerah.
Setelah saya hitung-hitung itu terjadi di 116 daerah.
Dari 514 kabupaten kota dan juga 34 provinsi.
Kalau dilihat dari persentase kan itu sebenarnya besar ya.
Jadi kalau kita bicara soal misalnya ini rekam jejak yang harus dinilai.
Sederhana saja deh.
Ini melupakan momentum kita untuk menunjukkan komitmen dan keberpihakan pada pemberantasan korupsi.
Untuk memperlihatkan komitmen anti korupsi.
Jadi ketika kemudian mengambil pilihan dengan alasan apa pun.
Tetap melanggar hukum yang absah dan konstitusional.
Yang menjadi pertanyaan.
Saya kira itu sekedar jargon-jargon saja.
Saya sih beberapa hal saya sepakat dengan apa yang dikatakan oleh Mbak Titi ya.
Tetapi begini, Mbak Titi.
Menurut saya kan PKPU ini jangan dibilang sudah pasti, sudah legitimasi. Ya.
Karena PKPU ini dianggap melanggar undang-undang pemilu.
Karena undang-undangnya sebagai basis kita kan.
Sebenarnya KPU ini kan dia pelaksana undang-undang.
Dia harus menjalankan apa yang diperintahkan oleh undang undang pemilu tersebut.
Tapi yang dilakukan oleh KPU pada saat ini adalah.
Kemudian dia membypass itu.
Bukannya perdebatannya sudah selesai seperti kata Mbak Titi tadi.
Tapi kan belum selesai menurut saya.
Karena sekarang kan lagi diuji.
Kita belum tahu hasilnya seperti apa.
Itu pun juga menurut saya kita harus hormati itu.
Apa namanya, apa pun keputusannya ya.
Tapi bagi partai Gerindra pun juga menghormati.
Akhirnya ketika batas waktu tanggal 31 ini.
Mau tidak mau Gerindra akhirnya harus menarik.
Beberapa caleg yang apa namanya yang terlibat korupsi dan sebagainya.
Semua caleg atau beberapa caleg saja, Bang?
ya kalau sesuai dengan itu
Kalau sesuai dengan itu kita semuanya harusnya.
Karena memang itu kan nanti bisa dianggap oleh KPU.
Tidak apa namanya.
Tetap dicoret gitu loh.
Jadi tidak memenuhi syarat TMS itu.
Ya tidak memenuhi syarat itu.
Jadi makanya bagi Gerindra sendiri.
Jadi bukan kita apa namanya ingin arogan.
Tidak gitu loh.
Tadi makanya saya katakan di awal.
Pertama memang terjadi pro dan kontra.
Jadi memang kita tidak bisa menyalahkan.
Karena memang ada.
Beberapa yang menganggap bahwasannya.
PKPU ini melanggar undang-undang.
Jadi menarik dengan sangat cukup terpaksa gitu ya Bang Taufik.
Iya, jadi kemudian nah.
Tapi kan di satu sisi.
Kalau dibilang bahwasanya Gerindra tidak.
Saya rasa tidak.
Rekam jejak kita sudah jelas.
Di satu sisi itu, di sisi lain.
Dan hari ini pun akhirnya kemudian kita menarik.
Karena kita juga harus mentaati aturan PKPU.
Jadi tidak ada yang Gerindra untuk.
Di satu sisi itu.
Di sisi yang lain kita harus break dulu.
kami akan kembali
Usai jeda berikut.
nah kita bicara ini kann

Apa yang akan terjadi, Mbak Titi, kalau melihat kondisi seperti ini?
Kita menunggu sampai nanti jam 12 malam persis ya.
Gerindra sih komitmennya katanya narik semua.
Nah, makanya kemudian kita pantau bersama.
Jadi apa yang kita harapkan dari KPU adalah konsistensi, ketegasan, komitmen untuk melaksanakan aturan main dan jangan sampai kemudian kecolongan.
Oleh karena itu data yang ada dibuka saja kepada publik sehingga publik bisa ikut ambil bagian di dalam mengawasi proses ini.
Kenapa kemudian perlu ketegasan dari semua pihak?
Berdasarkan Indeks Demokrasi Indonesia terakhir, ada dua institusi yang tingkat kepercayaan publiknya paling bawah.
Yang pertama partai politik dan yang kedua DPRD.
Mengapa ini bisa tercipta?
Salah satunya karena selalu ada disparitas logika antara yang dipahami oleh elit politik dengan yang dipahami oleh publik.
Banyak survei mengatakan bahwa hampir semua survei mengatakan kriteria yang dikehendaki dari seorang caleg.
Mayoritas menjawab adalah bebas dari korupsi.
Beliau ini pemimpin saya di masa reformasi.
Salah satu tuntutan reformasi adalah hapuskan KKN.
Dan semangat yang ada di dalam PKPU ini semangat yang konkret.
Di mana negara melalui aktornya ambil bagian.
Dan kemudian kita masyarakat sipil mengawal ini untuk bisa kita realisasikan.
Anda yakin masyarakat bisa mengerti nggak atau bisa mentoleransi nggak alasan yang diungkapkan oleh Bang Taufik tadi?
Bahwa memang banyak alasan-alasan yang sebenarnya mungkin bisa.
Itu menurut saya adalah logika yang sangat sulit ditangkap oleh publik.
Satu sisi menarasikan anti korupsi.
Satu sisi lain menarasikan proteksi pada KIB.
Bahasa peribahasanya jaka sembung bawa golok dong ya.
Ya, pernah terlibat pada apa namanya, ibaratnya kalau dua sumbu.
Ini sumbu negatif, sumbu positif begitu.
Mencoba dinarasikan dalam satu narasi gitu ya.
Jadi itu yang kemudian.
Makanya kemudian masyarakat kita sulit teryakinkan oleh diskursus politik.
Yang membuat kepercayaan pada dua institusi politik, partai politik dan DPRD.
Selalu menurun dari setiap tahun.
Ini bisa punya dampak kepada kualitas demokrasi.
Mungkin saja akan tingkat partisipasi.
Bisa nggak punya dampak dampak seperti itu kepada untuk jangka panjangnya?
Saya kira dampak pertama pada partai politik.
Kan belum apa-apa sudah beredar infografis soal partai-partai yang mengusung para mantan napi korupsi dengan pemeringkatannya tadi.
Ada juara klasemen dan lain sebagainya.
Jadi isu ini mudah sekali untuk melemahkan eksistensi partai politik.
Rugi sendiri sebenarnya.
Sendiri sebenarnya.
Di tengah era keterbukaan informasi sebenarnya nekat saja kalau partai politik mengambil kebijakan yang tidak bersahabat dengan opini publik.
Dan yang kedua ya sangat mungkin.
Terutama generasi milenial sebagai pemilih yang mayoritas ya, mereka akan menganggap bahwa narasi politik kita jauh dari nilai-nilai integritas yang sesungguhnya menjadi kehendak banyak kelompok.
Oke, ini yang terakhir Bang Taufik.
Jadi tetap, jadi kalau tadi kata Mbak Titi kayaknya seperti bunuh diri politik gitu kan.
Akan banyak diserang, akan menjadi titik kelemahan partai politik yang agak sukar untuk dibela gitu.
Jadi memang nekat sekali demi 27 orang itu.
Tidak, makanya tadi.
Secara image. Ini kan image sudah terlanjur terbentuk dan apa namanya klasmen sementara sudah dirilis oleh Bawaslu.
Ini yang kemudian menjadi tercatat mungkin nanti akan dibuka lagi oleh orang-orang mungkin lawan politik Anda di hari pemilu nanti gitu misalnya Bang Taufik.
Kalau menurut saya apa yang disampaikan oleh Mbak Titi tadi kan beberapa memang itu kan semangatnya sama ya.
Spiritnya kita sama, pemberantasan anti korupsi itu sama.
Dan sampai sekarang Partai Gerindra selalu komit terhadap masalah anti korupsi tersebut.
Dan itu sudah terbukti.
Makanya tadi saya sampaikan beberapa hal ya.
Seperti kita salah partai yang nomor satu untuk laporan keuangan, bisa transparansi, jadi orang bisa mengakses penggunaan dana partai politik yang digunakan.
Kemudian kita juga sebagai motor untuk menolak pelemahan KPK dengan menolak kita hak angket yang dilakukan. Bahkan rancangan KUHP ini pun juga kita menolak cukup keras begitu loh.
Anda yakin nggak akan merugikan partai Anda di pemilu nanti?
Tidak, karena orang melihat rekam jejak itu.
Karena Gerindra sekali lagi itu melakukan aksi, action.
Jadi tidak sekedar hanya kata-kata kemudian hanya sebatas fakta integritas dan sebagainya.
Dan terbukti juga kepala daerah yang terakhir tadi ditangkap ini tidak ada satupun dari Gerindra.
Jadi bahkan untuk kader-kader Gerindra sampai saat ini pun belum ada yang tertangkap tangan dari KPK.
Jadi ini membuktikan sekali lagi pesan Pak Prabowo bahwasanya partai ini dijaga integritas dan profesionalitasnya itu yang selalu didengungkan.
Itu menjadi semangat bagi kita semua.
Dan komitmen dalam hari terakhir ini Gerindra akan menarik semua 27 orang itu.
Iya, sebagai bagian Gerindra komitmen para anti korupsi dan juga mematuhi aturan tersebut.
Ya Gerindra menarik berkas beberapa caleg tersebut.
Tapi di satu sisi kami juga harus mengatakan bahwasanya kan ada proses di Mahkamah Agung yang sedang berjalan.
Dan itu juga nantinya mudah-mudahan bisa sama-sama kita hargai apa pun putusan yang terjadi.
Baik untuk KPU kemudian juga untuk seluruh anggota masyarakat di.
Meskipun konsekuensi politiknya tadi sudah bisa diterima apa pun yang terjadi, yaitu konsekuensi politik perjuangan.
Kalau naik turun dipercaya atau tidak dipercaya itu nanti urusan belakangan yang bisa dinarasikan ulang di hari pemilu nanti.
Terima kasih Bang Taufik, terima kasih Mbak Titi.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya, apakah Gerindra sendiri yang kemudian menarik, apakah partai-partai lain juga punya semangat yang sama.
Kata-katanya masih beberapa, belum semua.
Itu dia, emang politisi Politisi memang tidak bisa memastikan, harus memberi celah sedikit untuk ruang-ruang yang memungkinkan negosiasi. Jangan-jangan ada yang disimpan atau disisakan.
Terima kasih sekali lagi. Kita akan lihat perkembangannya.
Bang Taufik terima kasih, Mbak Titi terima kasih.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.